Siapa yang mau jadi teman bahagianya Jazz?
Wah, semuanya pasti mau ya.
Saya dulu karena sudah bersama saya sekarang ada Jazz.
Hai, apa kabar?
Tapi pertanyaannya itu tiga single kamu.
Itu memang kisah atau pengalaman pribadi atau gimana?
Enggak sih sebenarnya itu kalau yang di antara tiga ini yang aku bener-bener purely bikin.
Yang ku nulis sendiri itu dari mata.
Oh, itu kamu yang bikin liriknya.
Kalau Kasmaran sama Taman Bahagia?
Itu Kasmaran itu Bowo Soulmate and Panji Sakti.
Kalau yang ketiga Teman Bahagia itu dari Coki.
Yang teman aku juga yang bikin.
Oke, emang harus lagu-lagu yang temanya percintaan kah gitu?
Yang emang paling gampang untuk kena pasaran atau gimana?
Kalau jazz sendiri sih sebenarnya nggak harus gimana ya.
Kalau soal cinta-cintaan itu sebenarnya kebetulan sih sebenarnya.
Kebetulan tadi kalau kita sih lebih kayak.
Which is kalau buat bertemakan apalagi di kalangan anak muda ya, cinta-cintaan ya mungkin.
Tapi kan cintanya in positive emotion kan.
Artinya yang lagi falling in love, bukan yang lagi broken heart, yang lagi patah hati gitu, enggak ya.
But anyway, ngomong-ngomong soal Teman Bahagia ini kan sebenarnya udah keluar.
Udah rilis pada Februari 2018 ya kalau nggak salah ya.
Baru akhirnya diputuskan untuk dibuat atau dibikin versi.
Akustiknya. Kenapa akhirnya harus dibikin versi akustiknya sih?
Kan pernah sebenarnya udah keluar tuh kemarin.
Jadi kemarin karena mungkin Jazz di awal juga emang terlalu banyak request juga buat lagu akustik.
Jadi awalnya kan dari Mata dan si Kasmaran itu udah banyak too much request.
Ayo dong Jaz keluarin lagi tapi yang versi akustiknya.
Tapi cuman kita belum berani buat ngeluarin.
Jadi akhirnya benar-benar si Teman Bahagia ini kayak kenapa enggak, why not?
Karena terlalu banyak.
Jadi kita bikin Teman Bahagia versi akustiknya.
Karena banyak request juga.
Oke, tiga single kamu, Teman Bahagia, Kasmaran, Dari Mata.
Kenapa nggak bikin album sekalian?
Ngomongin soal album sih sebenarnya nggak segampang yang saya pikirin sih sebenarnya.
Meskipun sekarang kemarin ngeluarin 3 itu juga nggak beban sih.
Tapi cuman lebih takutnya kayak aku tuh masih ada ketakutan what's next ya.
Orang lain bakal suka nggak ya, bakal terima seperti Dari Mata Kasmaran dan Teman Bahagia nggak?
Jadi pengen punya album.
But anyway, Jess ini kan asalnya orang tua dari Brunei.
Berkarir di Indonesia.
Punya the next atau one of the wishlistnya, akankah untuk berkarir juga di pasar Asia Tenggara atau Asia kah gitu?
Nextnya sih mungkin for now belum sih.
Saya belum terpikir.
Buat ke Asia Tenggara, but for now aku pengen kayak concentrate di sini dulu.
Di Indonesia.
Indonesia dulu.
Karena aku bener-bener masih kayak baby, masih kayak gimana ya.
Masih 2 bulan.
For 2 years di musik industri Indonesia.
Jadi banyak lagi yang harus aku pelajarin.
Apalagi sekarang dalam 2 tahun di industri musik aku baru aja ngeluarin 3 single.
Which is kalau aku buat go, saya mau mungkin, tapi nanti. Pengen single ya.
Jadi kamu udah punya teman bahagia atau belum?
Pertanyaan terakhir jebak ya.
Boleh dijawab, boleh enggak, tapi jawabannya iya.
Tapi ya tetap usaha nggak apa-apa ya.
Kita akan lihat bagaimana versi akustik dari Teman Bahagia.
Kita akan lihat bagaimana penampilan dari Jazz berikut ini yang sekaligus akan menutup perjumpaan kita di Showbiz News.